Korupsi masih menjadi budaya laten yang sulit dicegah.
Transparansi Internasional Indonesia melakukan survei indeks persepsi korupsi pada tahun 2017.
Dalam survei tersebut, Bandung menjadi kota dengan representasi suap tertinggi.
Dari hasil survei Indeks Persepsi Korupsi.
Produk domestik regional bruto Kota Bandung tahun 2016 mencapai 217 triliun rupiah.
Tahun 2017, Transparency International Indonesia menempatkan Bandung di posisi ke-9.
Dari 12 kota dalam indeks persepsi korupsi.
Survei dilakukan untuk mengukur intensitas korupsi.
Dan kualitas pelayanan publik yang diberikan kepada para pelaku usaha melalui indeks pelayanan.
Kota Bandung dianugerahi sebagai persentase suap tertinggi.
Kita sebagai pemerintah ya menerima dari hasil.
Survei dan sebagainya dari persepsi ini saya kira.
Tetap kita sangat-sangat berterima kasih.
Akan kami jadikan sebuah media wasilah untuk kita terus lebih mengintrospeksi diri saya kira.
Survei dilakukan pada 1.200 responden pelaku usaha.
Akibat pesaingnya melakukan suap.
Ya, percuma kan ini saling membutuhkan.
Kadang pengusaha kan kecepatan ini salah satu faktor yang bisa menjalankan kinerja usaha dengan baik.
Gitu kan. Nah, mungkin mereka ya ada alternatif lain mungkin.
Kalau lama, ya kan, kayak jalan bayar tol misalkan ya.
Mau pakai jalan biasa atau jalan tol.
Jalan tol kan kudu bayar misalkan. Nah, hal-hal kayak.
Itu juga ini yang harus dirubah pola pikirnya.
Sektor yang paling terkena dampak korupsi adalah perizinan, pengadaan, dan penerbitan kuota perdagangan.
Dari hasil survei juga disebutkan dari 10 pelaku usaha,
Di antaranya tidak tahu mengenai Undang-Undang Tipikor.
Dan dari 10 pelaku usaha yang mengetahui Stranas Pencegahan dan Pemberantasan Korupsi,
Hanya 3 orang saja.
Upaya kita lebih baik kan begitu sesungguhnya. Tapi kalau untuk masyarakat masih upaya ini sudah kita lakukan, tapi masih ada pasti, ya saya kira ya itu hal dinamika.
Yang memang harus kita terima kalaupun itu ada, saya kira ya. Kota Bandung memiliki poin 57.
Naik 18 angka dari survei yang sama di tahun 2015.
Budaya korupsi akan sulit untuk dicegah.
Jika tidak dianggap sebagai sesuatu yang penting.
Dan akan menjadi sebuah kebiasaan jika penindakan tidak dilakukan secara tegas.
Artawi Maditya, Bandung.